dasar turang menggilurkan di indonesia
Kok Neng mukanya pucat?
Udah sekarang gini aja, gua udah gua pikirin. Nanti gua mau masukin kerja dia ke rumah Datuk Maringgi.
Iya, tadi saya habis kondangan ditinggal teman saya. Namanya siapa nih, Pak? Sari. Sari. Kalau abang? Nama abang Amung Titi.
Benih embut-embutan lolo. Elah, kepanjangan tuh nama. Panjang banget. Embut-embutan kok pakai embut-embutan sih?
Longga-longga. Ya, John. John. Iya, John. Jontor. Iya, iya. Lu tunggu di pos, gua nganterin dia.
Neng. Cakep banget dah. Iya, nggak apa-apa. Pantatnya gede banget. Lu dulu malu kali ngidaminya pengen.
Ya, ini baru mantap.
Gambreng. Ma.
Lu tentang sendirian, Mung. Rezeki. Wah, lu curang nih. Dasar curang.
Nengok apa? Nengok.
Kok Neng mukanya pucat, Neng?
Aduh, lihat tuh.
Bagi gua karena giliran gua.
Seharian kita muter-muter.
Perut lapar nggak tukang makanan.
Emang lapar lu doangan.
Gue juga lapar.
Satenya aja deh.
Sate aja ya. Setengah matang, Matang.
Jangan pakai lama.
Pakai sabar ya.
Kalau bisa yang matang duluan.
Iya, tenang aja. Gua bilang juga.
Lu berteriak keras.
Makanya lu dengerin.
Iya, teriak-teriak, Bos.
Cepetan ngapa dikit?
Duluan setengah mati.
Lama.
apa ada yang
Ya, ya. Ya. Baru mantap nyebrang nih.
Makanya rakus banget, Bos.
Tahun ini kita apes banget ya.
Dia dagang kambing kurban.
Pakai hilang, diepet orang sama duit-duit.
Iya, gue lupa.
Buset, bentaknya.
Jangan-jangan ini yang kita makan nih.
Daging kambing kita sendiri ini.
Maaf ya, Bang, ya.
Kalau saya boleh nanya nih.
Beli kambing di mana?
Oh, kita mah kalau beli kambing ada langganan khusus.
Iya, di pasar lah, Bang.
Masa sih Joko Loak?
Dagang kambing kurban.
Yang belum lama nih 2 hari kemarin.
Hilang diepet orang.
Sama duit-duitnya. Saya lagi tidur.
Ada babi segede gini nih. Segini.
Segini lah kalau nggak salah.
Ada kali ukuran kayak situ tuh.
Hampir sama gitu ukurannya ya.
Kira-kira kayak gitu. Ini udah pol diri segini.
Udah, Pol ya.
udah nggak salah segede lu
Ih, kurang ajar nih. Ya, ya.
Ya ini terus terang, otomatis saya nggak ada duit dong.
Peser juga ya.
Gimana caranya nih?
Aja, Bos. Gratisin daripada kita ketahuan dan babak belur, Bos. Gratisin.
Kita kan sama saudara namanya.
Ini hari gratis.
Besok boleh bayar.
Baru numben gue nemuin tukang sate baik.
Bos, bos, jalan ya, bos.
Bang, terima kasih ya.
Beli satenya dong.
Iya, berapa banyak?
Gua bilang juga apa, cebol.
Kalau kita banyak sedekah.
Tuh, sedekah sama yang dua tadi.
Beli semua ya? Semuanya saya borong.
Makan di sini.
Makan di sini.
Jarang lagi, Bos, cewek cakep jalan sendiri.
Gue juga doyan.
Baru gua nemuin pembeli kayak begini.
Makanya kita banyak sedekah sama orang.
Ya, tunggu, tunggu, tunggu. Waduh.
Sate buatan siapa?
Saten Bang Ogut.
Iya.
Papa.
Wah, ini makan sate gimana nih?
Bos, makanya. Bos.
Loh, loh, loh.
Saya tandain.
Apa?
ah selamat siang datu
Siti Nurbaya. Pucuk.
Pantas jantungku berdebar-debar dari tadi.
Hanya dua hal yang bisa bikin jantungku berdebar-debar.
Dua, wanita cantik.
Tapi Siti takut sama istri-istri Datuk.
Kebetulan hari ini istri-istriku sedang pulang kampung.
Pulang kamu, ada hajatan di kampung.
Gak ada orang, sepi, masuk.
Siti Nurbaya mau datang ke sini.
Betapa senang hatiku.
Terima kasih, Datu.
Untuk Siti Nurbaya.
Ini ala kadarnya.
Silahkan pilih, ambil saja.
Itu uang palsu perhiasan palsu.
Atau uang dan perhiasan beneran, Datuk?
Oh, ini semuanya asli.
Dan masih banyak lagi. Ini baru sebahagian.
Kalau Siti Nurbaya sering-sering datang kemari, masih banyak lagi.
wah jadi ini transsional
Nah, yang penting lu diterima. Ini kita nggak.
Ijazah. Alah.
Ijazah, Ijah sama Nyi Isah bawa tuh.
Kebetulan sekali, Datuk.
Siti datang ke sini menemui Datu karena Siti sudah memendam rindu sekian lama pada Datu.
Siti Nurbaya rindu kepadaku.
Ah, betapa senangnya hatiku.
Kalau begitu Siti Nurbaya bersedia menjadi istri.
Bu.
Ah, siapa lagi itu mengganggu saja.
Sebentar aku bereskan ya.
Siapa itu yang mengganggu-mengganggu?
Siapa yang ganggu-ganggu?
Enggak beli tanah, enggak.
tidak beli tanah
Maaf Dato, saya bawa orang ini bukan masalah urusan tanah.
Saya bawa orang ini maksudnya buat centeng di rumah ini.
Centeng di rumah ini.
Menggantikan centeng yang lama.
Kan kemarin ini Dato habis dikepet.
Makanya sekarang saya bawa penangkalnya babi ngepet. Betul nggak?
Begini batuk mengi.
Begini, Datuk Maringgi.
Kalau masalah mengusir babi ngepet, serahkan saja sama si Engkus.
Begini dulu ya.
Sekarang pergi, pergi. Pulang-pulang dulu ya.
Saya masih ada urusan yang santai di dalam.
Nanti malam aja.
pergi pergi dulu pergi
Siti Nurbaya. Jangan malu-malu.
Jangan di kamar.
Pintu sudah terbuka.
Sampai jumpa.